Lokasi Indonesia di antara dua benua dan dua samudra memang sangat menguntungkan sebagai tempat persinggahan perdagangan dunia.
Tidak terkecuali narkoba.
Saya akan memberikan gambarannya kepada Anda.
Secara geografi, Indonesia berdekatan dengan dua sumber narkotika.
Kawasan segitiga emas, Myanmar, Laos, Thailand di Asia Tenggara, kemudian ada Afghanistan, Pakistan, Iran di Asia Timur.
Daerah-daerah ini merupakan daerah penghasil heroin dan juga opium.
Kemudian kita akan lihat bagaimana Indonesia menjadi pangsa pasar narkoba internasional.
Ini ada beberapa penyebabnya.
Yang pertama adalah karena lemahnya pengawasan di titik-titik perbatasan.
Ini kita lihat lemahnya pengawasan di perbatasan jalur darat yang memang kurang terawasi.
Kemudian banyak pelabuhan yang tidak resmi.
Lalu ada juga.
Masalah penyuapan petugas.
Di sejumlah kasus banyak petugas bandara dan bea cukai yang bisa disuap sehingga penumpang tidak harus melewati pengecekan barang bawaan.
Kemudian yang berikutnya adalah ini adalah harga jual narkoba.
Saya berikan gambarannya kepada Anda.
Di Iran dijual Rp50.000 per gram.
Sementara di Indonesia bisa mencapai 1 juta rupiah per gram.